Pacar saya emang suka begitu orangnya. Pacar? Gak ada nih ya kali saya pacaran sama bentukan kayak botol kecap kayak gitu.
Nenek doakan kalian berjodoh.
2 tahun yang lalu kamu berbuat salah sama saya.
Sampai kamu harus datang kemari dengan mengemis-ngemis.
Tolong tarik kembali tuntutannya.
Saya nggak pernah menggelapkan uang perusahaan, Pak.
Saya hanya dijebak.
Saya tidak akan cabut laporan saya.
Semua bukti mengarah ke kamu.
Kamu harus bertanggung jawab atas semua kerugian perusahaan saya.
Istri saya lagi sakit keras.
Kalau sampai saya masuk penjara.
Siapa yang akan mendampingi istri saya?
Saya mohon pengertian dan kebijaksanaan Bapak.
Saya akan berlutut di depan Bapak untuk memohon.
Aku
Cabut kembali laporannya, Pak.
Kalau kamu mengganti semua kerugian perusahaan yang sudah kamu ambil.
aku akan bantu pak
Salah lagi. Sifat buruk Rifki itu berasal dari bapaknya.
Yang pernah menggelapkan uang perusahaan saya 2 tahun yang lalu.
Semua itu cuma fitnah.
Kamu bisa saja merahasiakan dari Rifki perbuatan memalukan kamu.
Tapi bukan depan saya, Roy.
Sampai kapan pun, saya akan selalu ingat orang yang sudah mengkhianati perusahaan saya.
Asal kamu tahu, saya dan keluarga saya tidak sepeser pun makan uang haram dari perusahaan kamu.
Saya ingatkan sama kamu.
Saya tidak akan segan-segan melaporkan pada polisi kalau kamu masih berani menyakiti anak saya.
Aldino, Om tahu Rifki selalu punya alasan kenapa dia bertindak kasar sama kamu.
Om tegaskan sama kamu.
Kalau sampai kamu berani macam-macam sama Rifki dan kamu sama papa kamu berani menyakitin Rifki.
Om tidak akan tinggal diam.
Mas, sus.
Mas, tolong ya, ini korban kecelakaan.

Mbak sama masnya tunggu di ruang depan IGD.
Mbak, Mas, udah selesai kan, Mbak?
Lu kira gue gak ada duit? Pak, pak, pak.
Pak, saya aja, Pak.
Ini aja, Pak.
Gua aja.
Ah, saya mimpi.
ya makasih ya
Mas ya.
makasih ya pak
Dari saya.
Pak, makasih ya, Pak. Mohon maaf nih botol kecap nyebelin banget emang.
Rifki, kita lagi di rumah sakit.
Satu, dua, tiga.
Nggak boleh kayak gitu.
Udah nih, pegang, pegang.
Tenang aja kan.
Ada laki-laki di sini.
Lo kenapa sih cemas banget?
No.
Enggak, cuma panik aja.
Kasian tau.
Kalau keluarga nggak ada yang datang gimana?
Eh, terus kita gimana nih?
kita tunggu aja paling
Tunggu aja paling sampai keluarga.
Kalau gak mau yaudah pulang sendiri aja.
Gue gak tau Okeng yang mana.
Banget sih.
Dirasain dong lukanya.
Kamu jangan khawatir.
Papanya Rifki itu gak ada apa-apanya dibanding Papa.
Papa akan bikin perhitungan sama dia.
Karena dia udah berani mengancam kita.
Aku punya satu permintaan.
Sebentar lagi kan hari ulang tahun sekolah.
Aku mau rebut kembali jabatan ketua OSIS yang dipegang sama Rifki.
lagi.
Aku merasa ini gak adil, Pa.
Rifki tuh gak pantas menjabat sebagai ketua OSIS, Pa.
Apalagi dia selalu dihukum di sekolah karena kelakuan dia yang buruk.
Papa kan sebagai donatur terbesar di sekolah.
Pak Basuki pasti setuju dengan semua permintaan Papa.
Aku mau jabatan ketua OSIS dialihkan ke
Aku.
Kalau begitu, Papa akan usahakan supaya jabatan ketua OSIS itu jatuh ke tangan kamu.
Kasian juga si kerupuk kulit.
Capean ngegas sampai ketiduran.
Pantesan gue berasa ada yang aneh, udah semenit gak denger dia ngegas.
Permisi, tadi Mbak sama Masnya yang bawa nenek korban kecelakaan tadi ya?
Kalian berdua disuruh masuk karena nenek ingin berbicara dengan kalian.
Keadaan nenek gimana ya, Sus?
Masih dalam pengawasan dokter.
Saya permisi dulu ya.
Banget sih, modus kan lo?
Kok gue yang modus?
Gue tuh baik hati sama lu, lu tadi udah gini-gini tuh nggak?
Ya udah gue senderin aja di bawah.
Yang gak harus dibawa lu kan namanya tembok.
Tapi lo harus akuin, kalau bahu gue tuh level kenyamanannya di atas kasur sama bantal.
Jadi wajar aja sih cewek-cewek banyak yang ngantri untuk tidur di bawah gue.
Tadi lu bilang.
Lu harusnya seneng lo dapet kesempatan.
Beli botol kecap. Lah.
Itu rumah sakit.
Badan nenek sakit sakit semua.
Nggak apa-apa, intinya nenek udah sadar kan, udah better kali.
Ada keluarga nenek yang bisa kita hubungin nggak?
Tadi nenek sudah minta tolong suster.
Untuk menghubungi cucu nenek.
Ya udah, semoga gak ada yang mengkhawatirkan nenek, semoga nenek juga cepat sembuh.
Terima kasih ya, kalian berdua sudah menolong nenek.
Yaudah kayak gitu kita permisi ya, Nek.
Iya, permisi Nek.
Udah tau renang.
Nek, maafin pacar saya emang suka begitu orangnya.
Pacar? Gak ada nih ya kali saya pacaran sama bentukan kayak botol kecap kayak gitu.
Nenek doakan kalian berjodoh.
Amin. Doa nenek pasti segera terkabul.
Soalnya dia ngarep banget nih.
Terus dia juga suka jaim gitu kalau di depan orang.
Ya kalau kayak gitu kita permisi ya, Nek. Maaf ya ganggu, Nek.
Botol kecap suka ngecap.